Kejuaraan BNI Sirkuit Nasional A 2023 yang diadakan di Kota Bandung memasuki hari kelima sekaligus babak semifinal.
Kita menuju Bandung, Jawa Barat untuk mengetahui jalannya kejuaraan bulu tangkis sirkuit nasional 2020.
Produser lapangan CNN Indonesia, Wilam Nasution, sudah siap dengan laporannya.
Willem, selamat siang. Bagaimana update laga semifinal dan pertandingan bulu tangkis kelompok pemula sejauh ini?
Selamat siang, Elvira. Ya, saat ini kita masih menunggu jalannya semifinal BNI Sirnas A di Kota Bandung, Jawa Barat.
Karena semifinalnya akan berlangsung pada pukul 2 nanti.
Dan untuk mengingatkan Elvira, BNI Sirnas A di Jawa Barat ini sudah berlangsung dari tanggal 6 kemarin.
Dan ini sudah memasuki hari keempat.
Dan dalam pertandingan, dalam perjalanan hari itu ada 219 klub yang bertanding.
Dan ada 1.131 atlet yang ikut dalam perlombaan dalam satu hari ini bisa mencapai sekitar 300 pertandingan, Elvira.
Dan ada tiga kelompok, yaitu kelompok pemula untuk usia 15.
Dan remaja untuk usia 17.
Dan taruna untuk usia 19.
Di hari ini untuk pertandingan tunggal pemula putra ada unggulan pertama Along Ardian yang akan melawan unggulan ke-6 Miftah.
Dan di sini kita bisa melihat bagaimana bintang-bintang muda bulu tangkis di Indonesia berlaga seperti itu.
Dan tadi pagi juga sudah dilakukan perdelapan final, di antaranya di nomor ganda remaja campuran.
Ini ada pasangan Alexius Ongkitama Subagio.
Dan Rizka Anggraini ini berhasil mengalahkan Fernando Christian Setiagunawan dan Desvina Meiza Tomzu.
Ini dengan dua set dengan poin 21-16 dan 21.
Selain itu di ganda remaja campuran lainnya ada pertandingan Ihsan Lintang Pramudia dan Salsabila Zahra Aulia.
Ini mengalahkan Nazril Ezidiniola dan Tanaya Yafiah Darojat dengan poin.
Kemudian ada Yugo Alvaro Gunawan dan Immanuela Ayusoka.
Ini pasangan ganda remaja campuran unggulan nomor 3.
Ini mengalahkan Alfa Wahyudinata dan Lilian Sariwibowo dengan poin 21-17 dan 21-11.
Masih ada lagi Alvira di ganda taruna campuran unggulan nomor 6.
Adrian Pratama bersama Arila Nakiah ini mengamankan satu tiket semifinal.
Mereka mengalahkan Gian Rizky Sofian dan Isyana Sahira Meida.
Ini dalam rubber set yaitu 21-13, 22-24, dan 21.
Dan di nomor ganda remaja putra ini ada pasangan Christian Aldo Sanjaya, Hanafi Rizkilah.
Ini berhasil mengalahkan Muhammad Arya Bimasena dan Revan Haryanto dengan skor
Dan ada sedikit kejutan juga di ganda taruna campuran, Elvira, di mana Muhammad Alfarizi bersama Valentin Dioni Mesdila.
Ini merupakan unggulan.
Nomor 1, namun harus kalah ketika berhadapan dengan Gilang Trisandi Toyo Pramana bersama Widiata Artika Saraswati ini dengan skor akhir 2-1.
Dan ini akan terjadi banyak kejutan, pertandingan berlangsung dengan sengit karena mereka sudah melewati babak penyisihan yang sangat ketat dengan pertandingan yang banyak dalam sehari.
Dan ini adalah momen-momen penentuan, jadi memang untuk layak ditunggu dan untuk disaksikan, Alvira.